Masa jabatan Ridwan Kamil sebagai Gubernur Jawa Barat akan berakhir pada 5 September.
Ia mulai berkemas meninggalkan rumah dinas gubernur.
Kang Emil mengaku memiliki banyak pengalaman di Gedung Pakuan Bandung itu.
Salah satunya kenangan bersama mendiang putranya, Emmeril Kahn Mumtadz.
Kamu mau pertanyaannya berat. Ya, melepas Eril, anak tercinta akan berpulang besok. Oke.
Ya ini kehormatan, itu aja. Jadi selama kehormatan itu hadir di gedung ini, kita harus aman.
5 tahun sudah Ridwan Kamil menjabat sebagai Gubernur Jawa Barat.
Ia mengklaim melakukan.
Banyak perubahan di Jawa Barat.
Salah satunya mampu menghilangkan 1.000 desa miskin di Jawa Barat hanya dalam waktu 4 tahun.
Dan luar negeri. Artinya ada 549 perubahan.
Ada 545 story before after. Jadi banyak sekali.
Mungkin nggak cukup ini untuk.
Kalau saya terangkan satu orang semenit bisa 9 jam.
Jadi kalau ditanya mana pencapaian, saya harus memilah dari perubahan itu.
Kan tujuan dari negara ini dibangun kan adil makmur.
Kita fokus pada kemakmuran lah ya.
Nah, salah satu yang paling saya banggakan, Mbak,
Saya berhasil menghilangkan 1.000 desa miskin.
Seribu Desa.
Dalam hanya waktu 4 tahun.
Usai menjabat, Ridwan Kamil akan digantikan oleh penjabat Gubernur Bey Triadi Machmudin.
Bey saat ini masih menjabat sebagai Deputi Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden.
Selain Bey, Presiden Jokowi juga sudah menunjuk sejumlah PJ Gubernur.
Untuk menggantikan sejumlah gubernur yang berakhir masa jabatannya tahun ini.
Mereka akan dilantik dalam waktu dekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.